Jelang batas akhir perekaman EKTP,
Kantor Kecamatan Pamanukan, Subang,
Diserbu pelajar yang sudah berusia 17 tahun.
Para siswa bahkan harus rela.
Mengantre berjam-jam dan meninggalkan.
Jam pelajaran demi pembuatan EKTP.
Para pelajar dari sejumlah sekolah menengah atas.
Atau sederajat di Kecamatan Pamanukan.
Subang, Jawa Barat ini rela mengantri.
Sejak Kamis pagi di kantor Kecamatan Pamanukan.
Untuk mendapatkan giliran perekaman iktp.
Mulai dari sidik jari,
Rekam mata, maupun pengambilan foto.
Salah satu pelajar mengaku.
Sudah mengantri berjam-jam dan rela.
Meninggalkan jam pelajaran.
Namun ia belum mendapat kepastian.
Terkait pencetakan iktp.
Mengingat stok belangko iktp sangat terbatas.
Keluhan-keluhan? Ya, kami menunggunya lelah dari pagi. Sekitar 2 jam kita menunggu pembuatan KTP. Untuk pelaksanaan perekaman sekarang.
Dilaksanakan untuk sekolah.
Anak sekolah yang umurnya baru 17 tahun.
Mungkin yang sudah lebih dari 17 tahun.
Bisa menyusul sampai 30 September.
Pemerintah hingga saat ini belum memberikan kepastian.
Terkait ketersediaan belangko untuk pencetakan iKTP.
Baik bagi warga maupun para pelajar.
Dian Firmansyah, Subang.